Kita beralih ke Bali. Sejumlah komitmen konkret terkait masa depan kelautan dunia berhasil diwujudkan dalam Our Ocean Conference 2018 di Nusa Dua, Bali.
Salah satunya adalah adanya pendanaan bagi perikanan berkelanjutan senilai 10 miliar dolar Amerika.
Konferensi Kelautan Kita 2018 yang berlangsung selama 2 hari di Nusa Dua Bali menghasilkan sejumlah komitmen konkret dari negara-negara peserta konferensi.
Selain negara peserta, lembaga swadaya masyarakat dan perusahaan yang hadir juga sepakat dan menyatakan komitmennya dalam upaya menjaga kesehatan serta masa depan laut.
Salah satunya mengalokasikan dana bagi perikanan berkelanjutan.
Funding hampir 10 miliar dolar untuk sustainable fisheries, dan saya pikir ini akan lebih baik untuk laut yang lebih produktif di semua negara.
Negara-negara lain juga sama, jadi keuntungannya laut kita lebih sehat. Gitu.
Selain pendanaan perikanan berkelanjutan, antar negara peserta juga membuat komitmen bersama.
Baik dalam hal upaya penanganan pencemaran laut serta konservasi laut.
Aksi komitmen antar negara ini diharapkan membuat kondisi laut lebih baik.
Pencapaian komitmen konkret ini menutup Our Ocean Conference 2018.
Penutupan dilakukan Menteri Koordinator Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan.
Konferensi Kelautan tahun 2019 berikutnya akan berlangsung di Norwegia.
Ini ditandai dengan penyerahan miniatur kapal pinisi dari Menteri Susi Pudjiastuti kepada Harald T. Nesvik selaku
Menteri Perikanan Norwegia. I Gede Nyoman Wiryadinata.